Puluhan anggota Polresta Sidoarjo telah berjaga sejak Rabu pagi hingga sore di Rutan Kelas 1 Surabaya di Desa Medaeng, Waru, Sidoarjo.
Selain untuk mengamankan proses pemindahan Ahmad Dhani, polisi juga ditugaskan untuk mengantisipasi kedatangan para penggemar Ahmad Dhani.
Namun, Ahmad Dhani tak jadi dipindahkan hari Rabu.
Dhani dibawa dari Jakarta Kamis pagi dan akan langsung dibawa ke pengadilan tanpa menginap di Rutan Medaeng.
Pemindahan Ahmad Dhani ini ditentang kuasa hukumnya.
Surat penetapan pemindahan juga dianggap tumpang tindih dengan surat sebelumnya.
Kuasa hukum menginginkan Dhani dipindah hanya saat menjalani setiap persidangan saja.
Dan dikembalikan ke Jakarta usai menjalani sidang tanpa perlu dipindahkan ke Rutan Medaeng.
Nah, tapi ini si jaksa menyampaikan permohonan penetapan untuk dipindahkan.
Jadi ada dua penetapan, satu Mas Dhani penetapannya disimpan di mana, di Lapas Cipinang.
Di Madaeng, nah ini kan tidak lazim.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.